Kami akan hadirkan kemeriahan serta jalannya prosesi pernikahan akbar keluarga kerajaan Inggris ini.
Bersama saya, Putri Ayu Ningtyas.
Dan kami ajak Anda langsung melihat suasana di Windsor.
Pemberkatan pernikahan akan berlangsung pukul 12 siang waktu setempat atau pukul 18 waktu Indonesia Barat.
Saat ini kita bisa lihat tamu-tamu telah datang.
Mereka semua menggunakan dress code yang sudah ditentukan oleh keluarga kerajaan.
Nantinya setelah prosesi pemberkatan nikah di Kapel St. George selesai.
Maka Pangeran Harry dan Meghan Markle akan melakukan kirap atau pawai kereta di sekitar Kastil Windsor.
Iring-iringan akan berakhir di St. George's Hall.
Atau aula pertemuan di kastil dengan sekitar 600 tamu undangan.
Untuk melakukan makan siang yang diselenggarakan oleh Ratu Elizabeth II.
Kemudian malam harinya, kedua mempelai pengantin akan bergerak ke salah satu gedung.
Untuk merayakan pernikahan bersama 200 teman terdekat mereka.
Yang Anda saksikan saat ini adalah gambar terkini.
Gambar terkini di.
Sekitar Kastil Windsor, Inggris.
Tamu-tamu sudah datang.
Hanya 600 undangan.
Orang saja yang diundang untuk mengikuti pemberkatan.
Anda lihat ada Oprah Winfrey.
Kemudian memang betul ada teman-teman artis dari Meghan Markle diundang.
Dan mereka memang membuat undangan sangat-sangat terbatas.
Mereka mengaku karena memang keterbatasan kapel St. George.
Tapi juga karena mereka ingin, Harry dan Meghan ingin agar suasana akrab lebih terasa.
Gambar yang sebelah kiri adalah gambar di luar Kapel St. George.
Sedangkan yang di sebelah kanan adalah tidak jauh dari Kapel St. George.
Di dalam Kapel St. George.
Tamu-tamu sudah datang.
Tinggal menunggu untuk duduk.
Biasanya mereka akan duduk setelah keluarga kerajaan tiba.
Yaitu setelah Ratu Elizabeth II tiba.
Mereka kemudian akan segera duduk.
Dan Ratu Elizabeth memang yang akan hadir terakhir.
Dan tidak lama setelah Ratu Elizabeth hadir biasanya.
Prosesi kemudian akan segera berlangsung.
Pernikahan berlangsung pada pukul 12 waktu Inggris.
Atau 18 waktu Indonesia Barat, 2 jam lagi.
Untuk Anda yang baru bergabung, ini adalah gambar terkini dari Windsor, Inggris.
Lokasi pernikahan Pangeran Harry dan Meghan Markle.

pernikahan di pukul dua belas waktu inggris

Yang juga tidak termasuk dalam undangan yang mengikuti pemberkatan adalah kepala-kepala negara.
Biasanya ada kepala-kepala negara dalam pernikahan Pangeran William dan Kate Middleton.
Banyak sekali kepala negara yang diundang.
Tapi dalam pernikahan Pangeran Harry dan Meghan Markle ini tidak hanya ada beberapa kepala negara.
Tapi belum dikonfirmasi siapa saja yang.
Beberapa rekan artis Meghan Markle sudah terlihat, yang juga teman dekat Meghan Markle.
Tadi sebelumnya ada Oprah Winfrey, kemudian ada petenis Amerika Serikat Serena Williams.
Tampak tamu sedang bercengkrama di Kapel St. George.
Kita sekarang masih menunggu untuk prosesi pernikahan.
Ini adalah gambar-gambar terbaru yang kami dapatkan.
Para tamu masih berkumpul semuanya.
Hanya ada 600 orang saja yang nanti bisa melihat secara langsung pemberkatan Pangeran Harry dan Meghan Markle.
Yang Anda saksikan ada di sebelah kanan adalah Oprah Winfrey.
Kemudian di sebelah kiri adalah suasana di luar Kapel St. George.
Di situ ada lihat tamu-tamu.
Sudah mulai berdatangan, mereka sedang berjalan.
Dan dibatasi, jalan dibatasi oleh tali. Ada ratusan ribu orang berkumpul di sekitar Windsor.
Untuk mengikuti prosesi acara ini.
Ada sekitar 2.800 orang.
Yang diperbolehkan untuk masuk di sepanjang jalan menuju Kastil Windsor.
Tapi memang di sekitar arak-arakan juga diperkirakan ada sekitar 100 ribu orang.
Yang akan menyaksikan seluruh prosesi.
yang ditempatkan sepuluh berdekatan dari ivanda ke
ketua bandaraica de brasile
sebuah tubuhan penjaga agung perkebunan monagee juga mel krishna outra
Mengikat janji di Kapel St. George.
Dan akan setelahnya Pangeran Harry dan Meghan Markle akan menyandang status baru sebagai Duke and Duchess of Sussex.
Baru saja hari ini Ratu Elizabeth II memberikan gelar itu, menyiapkan gelar itu kepada pangeran untuk diberikan kepada Pangeran Harry dan Meghan Markle.

Mereka semua mengikuti dress code yang sudah ditentukan di dalam undangan.
Dan memang khasnya adalah menggunakan topi sebagai bentuk penghormatan.
Masih banyak hal yang belum bisa dikonfirmasi sejauh ini?
Terutama soal siapa saja dari keluarga Meghan Markle yang akan hadir.
Dan menyaksikan langsung pernikahan.
Yang sudah hadir pasti adalah Ibunda Meghan Markle, Doria Ragland.
Yang sudah pasti tidak akan hadir adalah ayah Meghan Markle karena sedang menjalani pemulihan setelah mengidap penyakit jantung.
Bagaimana dengan kakak atau adik tirinya, masih belum ada konfirmasi soal itu.
Nanti kami akan mengonfirmasi.
Dengan rekan kami yang berada di lokasi, berada di Windsor, Inggris.
Suasananya cerah sekali.
Anda bisa lihat seperti yang diharapkan.
Dan program Royal Wedding Meghan Harry akan kembali sesaat lagi, tetap bersama kami.